Kalau Papih menyuruh Akang ke sini.
Itu artinya akan ada perintah yang harus dijalankan.
Akan ada persoalan yang akan diselesaikan.
Papi meminta Akang ke sini.
Karena mau pamit.
Kok Kang Murad tahu kita mencuri gerobak?
Kang Murad itu siapa?
Maksud saya, Kang Murad itu siapa?
Dompet sama HP Teteh.
Kok bisa ada di kamu?
Kenapa? Nggak apa-apa. Assalamualaikum.
Jangan megang kicimpring dulu atuh, Ni.
Kamunya yang harus sabar.
Nunggu kicimpringnya Nining masukin dulu ke plastik.
nunggu kicimpringnya nini masukin dulu ke plastik
Mak istirahat aja.
Pekerjaan masih banyak.
Mus mau ngambil karyawan tapi nggak jadi.
Kang Mus kan udah nawarin suaminya.
Oh my God. Mas sebetulnya males bantu-bantu.
Tapi emaknya kasihan sama kamu.
Sama Mus juga.
Mudah-mudahan akang cepet dapat karyawan.
Emangnya susah cari karyawan?
Usaha kita kan usaha kecil.
Akang pengennya karyawannya yang serba bisa.
Mulai dari marut singkong.
Sampai ngurus jualan kicimpring yang udah jadi.
Katanya banyak pengangguran.
Tapi cari karyawan susah.
Buat kerja di tempat usaha kayak gini mah susah, Mak.
Kebanyakan maunya cari kerjanya yang gampang.
Keren, penghasilannya gede.
Seperti suaminya.
jangan lupa beli karyawan di tempat usaha
Tadi Boim ke sini.
Ulang tahun teman.
Uang buat beli kadonya?
Kalau perlu uang nunggu bapak pulang.
Sama mama juga kan sama aja.
Kata bapak, sekarang nggak seperti dulu.
Ah, Bapak sih.
Kenapa nggak kerja kayak dulu aja?

aku mau ke tempat usaha

aku mau ke tempat usaha

Aku
aku mau ke tempat usaha
aku mau ke tempat usaha
aku mau ke tempat usaha
Aku

Aku mau ke rumah.

aku mau ke tempat usaha
Aku
Aku
Aku
aku mau ke tempat usaha
Nyuruh Akang ke sini.
Itu artinya akan ada perintah yang harus dijalankan.
Atau akan ada persoalan yang akan diselesaikan.
Tapi suatu hari Papi meminta Akang ke sini.
Papi menitipkan bisnisnya untuk Akang teruskan.
Menitipkan anak-anaknya buat Akang jaga.
Hari ini, di sini, di tempat yang sama.
Akang merasa gak bisa melakukan semua amanah Papi.
Dan semua kebaikan Papih untuk Akang.
Kasih tahu Akang.
Gimana caranya minta maaf sama papi?
Yang sudah Akang lakuin.
Selama Papi masih ada.
Sampai papi pergi.
Sudah cukup, Kang.
Semua sudah Akang bayar lunas.
Kinanti pamit.
itulah kerjanya su
dedenu se tampa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.